Anda kembali menyaksikan Viral.
Cinta memang tak kenal batasan apa pun, apalagi hanya batas antar negara.
Seperti kisah cinta seorang gadis asal Wonogiri dan bule ganteng asal Selandia Baru yang tengah viral di media sosial.
Pasangan pengantin baru lintas negara ini menuturkan perjuangannya mewujudkan cinta untuk Anda.
Kita saksikan bersama.
Akrab disapa Rini adalah wanita 21 tahun asal Wonogiri, Jawa Tengah. Ia menikah dengan Ezra, bule asal Selandia Baru yang kini tinggal di Australia. Kisah sejoli ini berawal dari perjumpaan mereka di Pantai Kuta, Bali saat keduanya berlibur 2 tahun yang lalu.
Karena fasih berbahasa Inggris, Rini pun menanggapi perkenalan dengan Ezra.
Intensitas komunikasi yang tinggi di antara keduanya membuat mereka saling jatuh hati.
Sampai akhirnya mereka menikah pada 26 Januari 2018 lalu.
Namun tak pernah mereka sangka foto pernikahan tersebut viral.
Shocked. I just think I'm coming here to get.
Married and be happy, but it turned.
Real big and went everywhere. Does that bother you or maybe It
It doesn't bother me, but it's just different.
I'm not used to it.
Beragam komentar pun bermunculan di jagat maya.
Sedikit kurang nyaman tentang itu, tapi bagi kita oke lah, nggak apa-apa.
Karena sedikit orang yang nggak suka sama kami, tapi lebih banyak orang yang mendukung, yang mendoakan kita buat.
Ya, semoga langgeng gitu.

Meski diakui keduanya tidak mudah membina hubungan jarak jauh.
Ezra dan Rini tak pernah pupus semangat menjalin kasih.
Ia pun turut menyampaikan pesan kepada masyarakat yang juga memiliki pasangan beda negara seperti dirinya.
Sebenarnya sih kalau emang mereka benar-benar serius itu pasti ada jalannya.
Kalau emang niatnya emang mereka serius, pasti itu bisa tercapai.
Jangan.
Emang itu susah karena kami juga merasakan sendiri.
Kita udah pulang ke Wonogiri, ternyata masih perlu surat ini, kita balik lagi.
Kalau itu jangan, pokoknya intinya jangan cepat menyerah.
Rencananya Rini akan diboyong ke Australia selepas perizinan visa di Indonesia.